Untuk persoalan-persoalan kebangsaan, Ibu sikapnya jelas gitu ya.
Bagaimana kita semua harus bersatu untuk bisa membangun ya, dan untuk bisa menjaga kesinambungan pembangunan untuk mewujudkan Indonesia Raya. Ya.
Jadi itu memastikan seperti itu ya.
Oleh sebab itu bagian dengan niat yang baik kan Pak Sekjen sudah menawarkan pada Partai Demokrat ya untuk bisa membangun komunikasi dan responnya cukup positif.
Ya, berarti kita punya persepsi yang sama mudah-mudahan di dalam membangun Indonesia ke depan itu seperti apa.
Pak AHY kan sudah ada di dalam, apa namanya itu?
Ya sudah, kita persilahkan di situ. Kita tidak mengarah ke situ, mengganggu situ.
Monggo silakan saja gitu. Itu adalah hak, itu adalah otonomi dari masing-masing partai politik.